Pagi sangat berharga.
Awali hari Anda dengan informasi.
Buka lembaran baru setiap hari penuh harapan.
Hangatnya mentari pagi hadirkan optimisme.
Ciptakan spirit kemenangan dengan kabar olahraga.
Lintasi padatnya aktivitas penuh semangat.
Dapatkan informasi bisnis yang akurat.
Semua berawal di pagi hari.
CNN Indonesia Today.